Masih di Good Morning, sudah sarapan belum?
Nah, biasanya nih ya nasi itu kan kalau kita masak suka ada lebihannya tuh kalau saya ya.
Didiemin aja di magic jar, besok pagi rencananya mungkin mau masak nasi goreng tapi udah biasa.
Kan? Kalau misalnya punya nasi, sosis atau pepperoni, kita bikin makanan yang lain dari biasanya.
Berbahan dasar nasi, kita coba olah pizza nasi di Good Morning hari ini ya.
Nah, bagaimana cara membuatnya? Segera kita simak dalam segmen One Minute Tips berikut ini.
Namanya juga One Minute Tips, jadi Anda nggak perlu khawatir bahan-bahan yang dibutuhkan sangat rumit.
Enggak, ini bahan-bahannya gampang banget. Di rumah pasti kita punya gitu ya.
Nah, bahan-bahannya yang kita butuhkan tentu saja nasi sebagai bintang utamanya.
Kemudian telur, terus kemudian daun bawang, merica, bubuk, garam.
Kemudian saus, kemudian kita kalau punya pepperoni boleh pakai pepperoni.
Kalau nggak punya pepperoni boleh pakai sosis dipotong-potong atau pakai bakso juga boleh ya, diiris tipis-tipis.
Gitu ya. Untuk dagingnya intinya.
Dagingnya, terus kemudian kita butuh juga namanya keju mozzarella, kemudian keju cheddar, dan juga mayonnaise.
Nanti taburannya kita pakai daun peterseli.
Betul, intinya sih kalau untuk adonan utamanya ya cuma nyampurin nasi, telur, merica sama garam aja kan.
Sama daun bawang.
Oke, kita langsung buat deh.
Langsung buat, oke.
Ini langsung kita campur aja ya.
Langsung campur berarti pakai satu dulu aja sih ya.
Sebenarnya sih telur ini cuma buat merekatkan ya. Jadi jangan sampai si nasinya itu terlalu encer, adonannya terlalu buyar.
Yang aduk atau?
Nanti kalau kurang bisa kita tambahin lagi nih telurnya satu.
Ya, tergantung kebutuhan nasinya ya.
Ada berapa banyak nasi di rumah Anda, pemirsa?
Aduh, kalau nasi yang didiemin seharian tuh kan emang
Kayak perak gitu.
Iya, apalagi kalau di nasi kemarin terus dibikin nasi goreng.
Nah, itu kan enak banget tuh.
Iya, daripada nasi goreng mulu, ntar ada yang protes lagi di rumah.
Ntar mamahnya sedih, udah masak-masak repot-repot enggak.
Ada yang makan.
ini kayaknya cukup sih
Oke, terus kemudian masukin ini deh bumbu.
Masukin bumbu, garam, dan juga merica.
Setengah sendok teh aja.
Misalnya Anda mau suka yang pedes-pedes, mericanya boleh lebih banyak.
Tinggal diaduk-aduk aja.
Kalau misalnya mau pakai kaldu bubuk juga boleh tambahan.
Ditambahkan daun bawang.
oke manasin dulu nih
Aku yang ngaduk deh kalau gitu biar agak rata.
Kita panaskan margarin.
Kita pakainya margarin di sini.
Biar agak lebih wangi.
Kalau mau kita kasih pakai minyak goreng sebenarnya juga bisa.
Lagi pula pakai teflon.
Tapi di rumah margarin pasti pada punya lah ya.
Mau pakai buat campuran roti kan biasanya tuh untuk sarapan yang simple.
Kalau kemarin kan kita bikin apa namanya bakwan kentang sayur.
Bahannya telur juga, ada telurnya.
Ya, ini harus merata ya.
Soalnya kayak ini kan akan menyebar gitu ya di teflonnya.
Pas tuangnya kayak tipis-tipis aja ya, biar cepat mateng. Tipis-tipis aja ya.
Semuanya nanti dilebarin.
bentuknya harus gepeng
Gepeng dan melebar.
Bulat gitu ya.
Kalau udah gini ya tinggal kita kasih atasnya tuh.
Oh, saus dulu.
Kan peperinonya supaya melekat di atas ini.
Cukup atau lagi?
Boleh kan untuk apa namanya?
Pastikan juga bahwa sebenarnya apinya jangan terlalu besar.
Biar tidak terlalu gosong nanti.
Bawahnya ya, karena kan mau bikin matang sempurna nih pemirsa sampai ke atasnya.
Jadi nggak perlu bolak-balik bolak-balik adonannya gitu.
Ya, cukup ya.
Ini padahal digoreng pakai telur dadar aja udah enak banget nih sebenarnya pepperoni ini.
Jadi nggak perlu.
Aduh, kalau lagi nggak pandemi gini pasti udah langsung dimakan tuh.
Belum 5 menit.
Tapi karena kita lagi pandemi, aduh nggak boleh lah ya yang kayak gitu-gitu.
Duh, duh, duh, duh.
Karena bikin sendiri bebas.
tuh tuh tuh tuh
jadi tuh pepperoninya mau seberapa banyak
Nah, terus keju.
Oh, keju, keju apa dulu nih?
Keju cheddarnya dulu deh.
Atau pakai ini tangan.
Oh, pakai tangan.
Soalnya kan mau bikin F.
Baru deh kasih mayones.
Sambil menunggu ini matang.
Sambil menunggu matang sempurna.
Kemudian mayonnaise apa?
Namanya mozzarella juga meleleh.
Meleleh ya.
Kita tutup deh.
Karena aromanya itu enak banget loh.
Sambil nunggu ini mateng.
Pastikan Anda jangan ke mana-mana.
Pasti penasaran kan hasil akhirnya akan seperti apa?
Siap-siap ngiler.
ini dia nih
Kasih terakhirnya nih.
Aromanya keren banget ya.
Mungkin kita ingetin dulu kali ya.
Bahan-bahan yang dibutuhin ini sebenarnya apa aja?
buat bikin ini ya
Ya. Boleh, lihat dulu pemirsa.
Kita lihat dulu nih bahan-bahannya.
Sambil nanti kita tuang ke dalam piring.
Nah, bahan-bahannya itu tentu saja adalah nasi, kemudian telur, garam, lada, kemudian daun bawang, pepperoni, keju, mozzarella, saus marinara, dan juga mentega buat menggorengnya.
Intinya adalah nasi, kemudian telur, kemudian garam, daun bawang dicampur gitu di atasnya.
Baru kemudian didadar.
Habis itu ditutup deh supaya si kejunya tuh meleleh.
Itu meleleh gitu.
Karena kalau keju mozzarella tuh kalau nggak meleleh tuh kayaknya nggak enak banget ya.
Coba Alfian dulu deh.
Oh ya, banyak permintaan banget.
Daniar mau gede apa gede?
Cobain ya, pokoknya pepperoninya banyak.
Jadi gampang banget cara buatnya pemirsa dan bahan-bahannya bisa disesuaikan.
Mungkin suka pedes ya, tinggal ditambahin saus sama saus sambel ya.
Kayak apa namanya kalau pizza tuh kayak ada crusty crust.
Tipis gitu ya.
Panjang banget mozzarellanya, Masya Allah.
Ini sih bukan.
Nggak ada rasa nasi-nasinya sama sekali beneran?
Beneran kayak pizza.
Terus udah gitu ada sensasi crunchy garing-garing gitu ya.
Karena kan tadi bagian nasi yang bawah itu bener-bener nempel sama teflonnya.
Dan dia kan kena panasnya lebih cepet ya.
Itu tuh ya ampun.
Ini kalau Jadi nggak.
Jangan sampai gosong ya pemirsa bawahnya ya.
Ini adalah kerak telur modern.
Langsung deh pemirsa, buat deh sekarang juga deh, saya yakin semuanya pasti suka.
Cemilannya biar nggak mahal-mahal.
Yang ini aja deh yang ada di rumah.